Setelah melalui proses panjang, gonjang-ganjing kebangkrutan sejak 2004.
Hingga dua kali penundaan putusan persidangan niaga di Pengadilan Negeri Surabaya.
Rabu siang ini Merpati menapak sejarah baru.
Badan usaha milik negara di bidang transportasi udara perintis ini.
Dinyatakan tidak pailit dengan terdapatnya perdamaian dengan kreditur dan adanya investor baru.
Tidak hanya pesangon mantan karyawan yang bernasib cerah,
Tahun depan merpati berkemungkinan terbang lagi di langit Indonesia.
Bertempat di ruang sidang Cakra.
Pengadilan Negeri Surabaya, Ketua Hakim Sigit Sutriyono.
Menyatakan Merpati tidak pailit.
Beberapa poin kuat di antaranya adalah perdamaian dengan kreditur.
Adanya investor baru untuk melanjutkan.
Dan status PT Merpati Nusantara Airlines Persero yang merupakan badan usaha milik negara.
Sontak saja, keputusan yang tertuang dalam putusan perkara nomor 4 PDT Sus PKPU 2000.
PN Niaga Surabaya ini langsung disambut sorak-sorai.
Dan Haru Biru mantan karyawan Merpati.
Yang mengaku belum mendapat pesangon sejak di PHK tahun 2016.
Pasalnya, keputusan tidak pailit dan adanya investor baru.
Hak normatif ribuan mantan karyawan Merpati yang di PHK sebesar 317 miliar rupiah.
Kita semua patut bersyukur bahwa majelis hakim telah mengabulkan.
Permohonan putusan homologasi PT Merpati Nusantara Airlines.
Sehingga PT Merpati Nusantara Airlines tidak dinyatakan pailit.
Sehingga di sinilah Merpati Nusantara Airlines telah diberikan kesempatan.
Untuk dapat melanjutkan usahanya dan dapat beroperasi kembali.
Dan semua kewajiban-kewajiban yang harus diselesaikan kepada para kreditur.
Itu mengikuti proposal rencana perdamaian yang telah diajukan oleh Merpati kepada pengadilan.
Sejalan dengan ex karyawan, manajemen Merpati pun bersyukur atas putusan ini.
Lebih dari kemampuan membayar pesangon mantan karyawan.
Perusahaan penerbangan perintis ini yakin bisa mengudara lagi.
Saya pikir gini ya, langit Indonesia masih luas.
Kemudian dengan segala macam kelebihan dan kekurangannya Merpati.
Dan itikad baik dari semua menjalankan ini.
Insya Allah kita optimis Merpati bisa diterbangkan kembali.
Kalau secara runtutan program.
Mudah-mudahan di tahun depan kita sudah bisa.
Sepanjang semuanya berjalan dengan sekuens yang tepat waktunya.
Insya Allah tahun depan memungkinkan untuk merpati terbang lagi.
Permasalahan merpati dirasakan sejak tahun 2004.
Di mana beberapa bulan gaji karyawannya tertunggak.
Di tahun 2016 hingga merpati tak terbang lagi.
Kini ada harapan merpati terbang lagi.
Terutama di daerah perintis di negara kepulauan ini.